Bersih, merakyat, kerja nyata.
Nah, ini siap-siap nih, viral.
Dan sementara ini Ma'ruf Amin ini juga mengenakan baju koko beserta peci berwarna hitam.
Setelah menyambut Jokowi Ma'ruf dengan lantunan salawat.
Masa yang berada di lokasi pun langsung menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Dan pasangan calon presiden dan calon wakil presiden Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Tiba di gedung Juang 45 sekitar pukul 9 pagi.
Untuk selanjutnya menuju ke gedung Komisi Pemilihan Umum untuk melakukan proses pendaftaran.